Buka puasa.
Selamat berbuka, Mas.
Kita udah nungguin kamu loh dari tadi.
Paslah, tepat sekali.
Papa, kita buka bareng yuk.
Selamat berbuka puasa.
Buka puasa. Buka puasa.
Aduh, apa ini?
Ini untuk Reina.
Wah, bagus banget.
Terima kasih, Om Al.
Rena suka banget.
Ya udah, nanti kalau suka Om Al beliin lagi ya.
terima kasih om al
terima kasih ya sayangnya

itu jadi papanya rena
rena sekarang panggil om al
mungkin ada bener
hati kecil gue sebenarnya udah tau jawabannya
tapi gue menyangkal semua itu
Makasih ya sayangnya. Terima kasih.
Sekarang Om Al itu jadi papanya.
Jadi Rena sekarang panggil Om Al.
Mungkin Angga benar. Hati kecil gue suka.
Dari udah tahu.
Jawabannya. Tapi gue menyangkal semua itu. Karena gue sangat.
Menyayangi.
Gue.
Rena. Tapi gue harus.
Puasa pertama kita berjalan lancar.
Semoga apa yang kita kerjakan.
Amal ibadah kita diterima sama Allah ya, Ma.
Nino sama Elsa udah ngasih kabar belum?
Mereka jadi ke kantor polisi nggak ya?
Papa belum tahu sih.
Coba nanti papa telepon mereka deh.
Udah lapar ya? Uh.
Tapi yang pasti aus banget sih.
Selamat berbuka puasa.
Selamat berbuka, Mas.
Kita udah nungguin kamu loh dari tadi.
Telat dikit ya.
Papa, kita buka bareng yuk.
Selamat berbuka puasa.
Buka puasa. Buka puasa. Apa, Bos?
Khusus bikinan Kiki tadi siang buat semuanya.
Selamat menikmati Ibu, Masa, Mbak Andin, Reina.
Hmm, sedap sekali.
Besok hari Sabtu kan? Rena libur sekolah.
Besok aku libur. Emang kenapa?
Ke mana? Puncak. Yeay, aku jalan-jalan ke puncak. Eh, tapi kan.
Sambil buka nunggu mungkin nanti.
Iya juga sih, seru juga ya.
Eh, tapi besok mama tuh mau ke makam Roy.
Mau make sure mereka sudah rapihin makamnya.
Gak usah dipikirin ma. Besok aku telepon Randy buat yang ngurus.
Si Angga gimana sih? Katanya mau buka puasa di sini.
Sampai sekarang belum nongol juga.
Apa dia nggak jadi ke sini ya?
Tapi kalau nggak jadi, harusnya ngabarin dong, jangan diem-diem kayak gini.
Tadi beli bunga ini dulu untuk lo.
Nggak mau diterima?
Kalau ada orang kasih bunga harus selalu terima.
Bunga ini gak akan jadi spesial kalau lo gak terima.
Jadi gak enak gua.
Nungguin ya lama.
Pede banget sih kamu.
Siapa juga.
Nungguin kamu dari tadi.
Ini banyak banget sih.
Kalau gue nggak datang mubazir loh.
Berarti lo masak ini spesial karena gue mau datang.
Dan sebanyak ini.
Aku bisa kok ngabisin ini semua sendirian.
Lagian kan ini juga bisa buat sahur.
Jadi lo mau ngabisin ini sendirian pas sahur?
Gak takut gemuk gitu?
Apaan sih kamu?
Eh, ini kamu langsung dari rumah?
Tadi sebenarnya gue sempat ketemu Al di Taman Teratai.
Ya, gue cuma ngasih pandangan ke Al aja sih mengenai Reina.
Menurutku seperti apa sih?
Jadi Al udah mau ngomong ke Andin?
Aku juga gak ada praktek.
Kamu mau nggak jalan-jalan?
Ya, kita ngabuburit aja.
Sebenarnya gue tuh mau banget, cuman masalahnya besok gue nggak bisa.
Ada urusan penting banget.
Di hari Sabtu ada urusan.
Hah, boro-boro urusan sama cewek.
Adanya gue urusan kuburan.
Gue pengen ngurus kuburannya Roy.
Aku nanya, jawab dong.
Bukan urusan apa-apa.
Ya intinya gue nggak bisa nemenin lo besok.
Ya udah kalau kamu nggak mau bilang.
Kok ngambek kayak begitu, Be?
Bete.

kamu mau makan yang mana
asal ada lauknya aja
gue masih tidur aja
wah ini masih enak